Permohonan pengajuan surat izin keluar masuk Jakarta dapat dilakukan secara daring atau melalui email.
Pertama-tama, warga Jabodetabek atau warga domisili non-Jabodetabek harus mengunduh rangkaian berkas yang diperlukan sesuai domisili di laman corona.jakarta.go.id.
Setelah diunduh, Anda perlu mengisi data formulir pengajuan dan berkas persyaratan secara lengkap.
Lalu, Anda tinggal mengirimkan seluruh persyaratan tersebut ke alamat email sikm@jakarta.go.id.
Setelah dikirim, Anda tinggal menunggu email balasan dari JakEvo mengenai status pengajuan SIKM Anda.
Semakin mudahnya pengajuan SIKM membuka celah adanya pemalsuan berkas persyaratan.
Untuk memitigasi hal tersebut, Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta Syafrin Liputo memastikan.
Petugas selalu melakukan protokol.
Pemeriksaan di setiap titik penyekatan.
Jadi seluruh petugas di lapangan itu sudah dilengkapi dengan QR scanner.
Jadi artinya di handphone mereka itu sudah ada QR scanner yang tujuannya adalah untuk membaca barcode yang ada di dalam SIKM.
Sebenarnya dalam secara visual pun sangat mudah kita lakukan identifikasi.
Karena di dalam SIKM itu ada foto diri yang bersangkutan.
kebijakan mengenai sikm tertuangkan
kepala dinas perhubungan dki jakarta syafrin liputo mengenai sikm tertuangkan
kepala dinas perhubungan dki jakarta syafrin liputo mengenai sikm tertuangkan

Tentang pembatasan bepergian keluar dan atau masuk Provinsi DKI Jakarta.
Hingga Rabu 27 Mei, sudah 259.813 pemohon yang mengajukan SIKM.
Dari jumlah tersebut, hanya 6.622 permohonan yang diterima.
Priscila Dauhan, Fajar Ahmad, Jakarta.